Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mengisi kegiatan selama berada di Madinah, jemaah haji berziarah dan beribadah di Masjid Nabawi.
Cuaca panas tak menghalangi jemaah untuk datang.
Salah satu ritual yang dilakukan jemaah haji saat berada di Madinah adalah beribadah dan berziarah di Masjid Nabawi.
Masjid yang sudah dilengkapi dengan beragam teknologi modern untuk memberi kenyamanan bagi jemaah ini.
Awalnya dibangun oleh Nabi Muhammad saat hijrah dari Mekah ke Madinah.
Jemaah haji akan diajak berkeliling kompleks masjid dan berdoa di sekitar masjid.
Banyak juga anggota jemaah yang berkunjung ke makam Nabi Muhammad.
Rangkaian ibadah ini dilakukan sebelum jemaah haji bergerak menuju Mekah pada puncak haji 29 Juni mendatang.